Presiden terpilih pemilu 2024 Prabowo Subianto menyampaikan ucapan terima kasih kepada Presiden Joko Widodo.
Prabowo bilang Jokowi telah memberi contoh rekonsiliasi besar meski ia pernah menjadi lawan politik Jokowi.
Prabowo menyebut selain rekonsiliasi, Jokowi juga mendorongnya hingga mendapat mandat dari rakyat.
Menurut Prabowo, langkah itu akan dilakukannya selama menjabat sebagai presiden demi persatuan dan kesatuan bangsa.
Hal itu dinyatakan Prabowo dalam pidato kemenangan Pilpres 2024 di kediamannya di kawasan Kertanegara, Jakarta Selatan.
Saya ingin juga menyampaikan terima kasih saya dan penghargaan saya yang sebesar-besarnya kepada Presiden Republik Indonesia, Pak Joko Widodo.
Kawanan beliau, beliau telah memberi contoh rekonsiliasi besar.